Gimana hasil pertemuan sama bos saeb?
Dua kali kecopetan dalam satu minggu.
Pasti berat buat kamu.
Terus rencana kamu gimana?
Saya belum ada rencana ke depannya gimana.
Tapi sempat terpikir untuk tidak melanjutkan kegiatan ABC.
Versi aksi berantas copet.
Menurut kamu sendiri gimana?
Kamu jangan terus tenggelam dalam kesedihan dan penyesalan.
Itu nggak akan mengubah apa pun.
Udah bawa salin banyak.
Karena kemungkinan dia bakal lama.
Saya punya ide.
Bagaimana masjid di kampung saya nanti dibuat.
Saya coba buat gambar.
Kalau itu langsung saya kasih ke orang yang nanti kerja.
Mereka pasti bingung.
Saya perlu bantuan arsitek.
Untuk memindahkan gagasan saya yang masih diangan angan.
Kemudian dituangkan ke dalam sebuah rancangan bangunan di atas kertas.
Sehingga bisa dipahami oleh orang lain.
Terutama oleh orang yang nanti kerja.
Pertanyaan saya adalah.
Kamu punya kenalan arsitek atau enggak?
Ngurusin kicimpring aja.
Kamu jadi gabung sama Tony?
Masih lihat situasi.
Saya masih belum berani.
Apalagi sekarang motor saya masih sama bos Bubun.
Kalau saya ngelawan dia.
Nanti motornya malah gak dikembaliin.
Gak bisa digas sedikit lagi?
Buat ngebonceng kamu aja saya nggak tega.
Siap. Tasik, Tasik, Tasik. Cirayam, Cirayam, Cirayam. Kalapa, ledang. Cirayam. Kalapa, kalapa, kalapa. Semua kumpul di belakang.
tasik tasik tasik
semua kumpul di belakang
Gimana hasil pertemuan sama bos saeb?
Dua kali kecopetan dalam satu minggu.
Pasti berat buat kamu.
Terus rencana kamu gimana?
Saya belum ada rencana ke depannya gimana.
Tapi sempat terpikir.
Untuk tidak melanjutkan kegiatan ABC.
Versi aksi berantas copet.
Menurut kamu sendiri gimana?
Kamu jangan terus tenggelam dalam kesedihan dan penyesalan.
Itu nggak akan mengubah apa pun.
Kamu harus bangkit dan tetap punya semangat.
Masih berminat kerja di biro jasa pemindahan uang?
Meskipun Kang Cecep dan Willy tidak akan datang lagi.
Kalian masih akan diganggu Tony.
Tony akan berkomplot dengan yang lain.
Yang pernah ada di sini.
Dan mereka sekarang berseberangan dengan saya. Kalau mereka

Sekian pengarahan dari saya.
Siap.
sekian pengarahan dari saya
Kalian dari mana?
Ada pengarahan dari Bos Bubun.
Justru tadi saya bingung.
Kok kamu gak ada?
Barusan ada pengarahan dari Bos Bubun.
Kamu kenapa nggak ada?
Barusan ada pengarahan.
Kenapa kamu gak ikut pengarahan?
Kenapa nggak tahu?
Tadi saya tidur.
Kamu udah tahu rasanya ini, kan?
Kamu punya pilihan.
Kalau nggak mau ini, cari Tony.
Dia sedang sibuk cari dukungan.
Hajar dia dan sampaikan pesan saya.
Usaha dia akan sia-sia meskipun dia ada backing dari Kang Darman.
jangan lupa bos
jangan lupa bos
Di dekat terminal aja.
Paling 2 jam lagi.
Saya. Kamu masih mau bahas?
Balik ke terminal? Iya.
kita nembal adaqué
Tapi sementara ini dia nggak bakal balik ke terminal.
Gak ikut ajakan Tony.
Masih belum pasti.
Udah pasti enggak.
Takut sama ancaman Bos Bubun?
Istri saya jadi janda.
Balik ke rencana awal.
Mau jual makaroni aja?
Tapi modalnya masih belum ada.
Itu artinya kamu harus bergabung sama saya lagi.
Kita balik ke terminal.
Gak perlu modal.
Kamu beneran gak takut sama Bos Bubun?
Dia di backing sama Kang Darman.
Bubun balik lagi ke terminal.
Saya belum ngecek lagi.
Tapi nanti saya ketemu Boris.
Jangan buang banyak waktu, bos kecil.
Dari Kang Darman.
Orang yang dulu backing Bos Bubun.
Sampai Willy sama yang lain.
Orang-orang yang gak setia sama Bos Bubun.
Bubar dari terminal.
Biar ada Kang Cecep di sana.
Kang Darman ngejar Bos Bubun.
Karena Bos Bubun ingkar janji.
Saya sudah bikin kesepakatan sama Kang Darman.
Buat bantu saya geser Bos Bubun dari terminal.
Masih pengen jadi tukang bureo tapi nggak punya modal?
Nggak perlu modal.